Menteri Pertanian Republik Indonesia Andi Amran Sulaiman.
Selasa pagi berkunjung ke wilayah Kabupaten Tojo Una-Una, Sulawesi Tengah.
Di wilayah itu, Menteri Pertanian meninjau gudang jagung.
Dan melakukan panen raya jagung kualitas ekspor yang dibudidayakan petani setempat.
Bukan Andi Amran Sulaiman namanya.
Bila tampil formal dalam setiap kunjungan kerjanya ke daerah.
Saat kunjungan ke gudang penyimpanan jagung di Desa Matangisi,
Kecamatan Ampana Tete, Kabupaten Tojo Una-Una, Sulawesi Tengah, Selasa pagi.
Dia menelpon sejumlah direktur jenderal terkait.
Pejabat instansi terkait, pengusaha rekanan Kementerian Pertanian RI.
Lelaki Bugis ini ingin memastikan jagung milik petani yang ditampung di gudang.
Jelas rantai niaganya hingga ke pasar ekspor.
Tak cukup sampai di situ, dia pun menaiki tumpukan karung jagung.
Untuk memastikan penampungan gudang bukan akal-akalan.
Setelah memastikan bahwa memang gudang tersebut penuh jagung, ia pun turun.
Usai meninjau gudang tersebut,
Menteri Amran Sulaiman didampingi Bupati Tojo Una-Una Muhammad Lahai.
Melakukan panen raya jagung di wilayah yang sama.
Untuk diketahui, dari lahan petani setempat,
Tidak kurang 20 ribu ton jagung berhasil diekspor, salah satunya ke Filipina.
Menteri Amran Sulaiman juga menyempatkan diri.
Menggelar temu bicara dengan petani.
Salah seorang petani yang diajaknya ke panggung.
Diberi nasihat untuk tak cepat menyerah.
Ia meminta para petani bekerja keras lagi sehingga bisa lebih produktif.
Di saat yang sama, Andi Amran Sulaiman menyatakan apresiasinya pada keberhasilan.
Pemerintah Kabupaten Tojo Una-Una mengekspor jagung.
Ia juga menyebutkan keberhasilan pembangunan pertanian.
Di bawah pemerintahan Joko Widodo dan Jusuf Kalla. Kami 12 bersaudara.
Di bawah pemerintahan Joko.
PJK, ekspor kita naik.
4% setara dengan 441.
menteri menteri andi siva jokowi menyebutkan
Dalam sejarah 10 tahun itu adalah ekspor.
Tertinggi. Yang kedua.
Adalah dalam sejarah pertanian Indonesia.
Impor jagung 10 triliun.
Sekarang sudah ekspor.
Ini melihat jagung.
Kami mengapresiasi Pak Bupati.
Dalam sejarah kabupaten.
Oto.
Una-una. Ini ekspor jagung 20.000 ton, ini kita harus dorong.
Kalau ada impor lagi, ini bisa mematikan lagi petani kembali.
Bayangkan di Sulawesi Tenggara ini, Sulawesi Tengah, ada peningkatan pendapatan kurang lebih 1 triliun jagung.
Pembelian jagung itu baru jagung, belum yang lainnya, belum padi, belum peningkatan lainnya.
Ini kita harus jaga.
Dari data Dinas Tanaman Pangan dan Hortikultura Provinsi Sulawesi Tengah,
Produksi jagung di daerah ini mencapai 350 ribu ton.
Adapun wilayah Tojo Una-Una menyumbang sekitar 20 ribu ton jagung layak ekspor.
Pada setahun terakhir, Indonesia berhasil mengekspor 200 ribu ton.
Ditargetkan tahun ini ekspor jagung bisa mencapai 500 ribu ton.
Muhammad Jafar Bua, Tojo Una-Una, Sulawesi Tengah.